Hasil dari Natasha itu didapatkan kekerasan benda tumpul, ya, adanya patah tulang 3, 2, 3, 4, 5, dan di sana juga didapatkan perdarahan yang cukup banyak, sehingga itu membuat sebab kematiannya.
Kemudian yang adiknya Naila.
Juga sama, tapi ada di tulang dadanya, patahnya itu.
Juga sebagian di tulang bagian sebelah kanan.
Itu akibat pukulan atau injakan?
Di kedokteran forensik kita tidak bisa mengatakan itu karena apa ya.
Karena kekerasan benda tumpul.
Untuk pastinya tentu di penyidikan yang tahu.
Apakah ada indikasi Ada temuan gas air mata?
Dari hasil pengumpulan sampel yang ada pada kedua korban, kami sudah mengumpulkan kepada Badan Riset dan Inovasi Nasional ya.
Dan didapatkan tidak terdeteksi adanya gas air mata tersebut.